Lembaga Pemasyarakatan di Jawa Timur melaporkan adanya penularan virus COVID-19 di kalangan warga binaan.
Di Lapas Kelas 1 Surabaya di Porong, Sidoarjo ada 4 warga binaan positif COVID-19.
Kemudian di Lapas Mojokerto juga dilaporkan ada 5 warga binaannya yang terpapar.
Kasus penularan COVID-19 di Lapas Porong terjadi pada pertengahan Agustus lalu.
Dua warga binaan mengeluh sakit dan menunjukkan gejala COVID-19.
Setelah dilakukan swab test, keduanya dinyatakan positif COVID-19.
Pengelola lapas kemudian melakukan tracing dan mendapati beberapa warga binaan reaktif setelah menjalani rapid test.
Setelah menjalani swab test, dua di antaranya dinyatakan positif COVID-19.
Keempat warga binaan ini kini dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Sidoarjo.
Pasalnya ada penyakit penyerta atau komorbid yang diderita mereka.
Sedangkan di Lapas Mojokerto ada 5 warga binaan yang dinyatakan positif COVID-19.
Pengelola lapas melakukan sterilisasi disinfektan dan program asimilasi untuk mengurai beban lapas yang overload.